Kamu kenapa tertawa, Mil?
Muka ente kalau marah kayak ikan mas koki.
Giliran lucu, gak lucu ya.
Cerdas kamu sekarang, Him.
Mati gua.
Sedikit. Apa yang kelewatan, Pi?
Kirain udah tidur, Mi.
Kelewatan banget kalau emang.
Ya bagus dong, Pi.
Abi punya kerjaan baru.
Terus Abi bisa gendong juragan bos ke mana-mana, ya toh?
Gitu sih, Mi.
Abi tidur beneran.
Ya Allah, nggak ngerti banget.
tidur nggak ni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
Mau ke mana?
Neng habis dari rumah temen Neng di situ.
Gue mau kenalin sama laki gue.
Sopi kenalin sama Nenek.
Ayo.
Ngobrolnya di dalam aja ya.
Pulang aja ya.
Ya udah deh.
Lucu ya, si Neneng ya.
Suaranya kayak orang pilek.
Tapi kalau menurut abang, dia wanita berbisa.
Bajunya aja ular.

tapi awang aku juga orang itu mau macan
Ya.
Ih, gak usah dideketin.
Ya.
Thank you.
seneng nih bergurau
bersiap onto menang mereka gila
Nuni ane larang berteman.
Bukannya makin curiga kan?
Ambo sampai tidak bisa tidur.
Semalam gara-gara si biang keladi itu.
Mau di si onta kek.
Mau duit si maling kundang kek.
Ini teh amanah.
Bantuin gua napa?
Kamu bilang mau melindungi keluarga kami.
Gue juga kagak tahu, Mil.
Ente kan kepala rumah tangga.
Harusnya ente tahu, Dik.
Temen sama keluarga nggak sejalan.
Ane lebih pilih keluarga.
lindungilah keluarga kami
Lindungilah keluarga.
lindungilah keluarga kami
dan orang tuamu
Kamu.
Sebelum melindungi teman-temanmu.
Gue beresin deh.
Gue jalan sekarang.
Itu barusan bercanda apa seriusan sih?

Tidak pernah ada yang bercanda soal neraka.
Tidak boleh bercanda.
Dibakar di api neraka.
Kamu kenapa tertawa, Mil?
Muka ente kalau marah kayak ikan mas koki.
Gak lucu ya, Kang?
Cerdas kamu sekarang, Hip.
Loh, loh, loh, loh.
Kok lu marahnya sama gua sih?
Gua kan gak ketawa.
Kamu tidak marah?
Kenapa kamu di sini?
Indak narik.
Belum, ntar aja.
Kalau begitu biar Ambo yang narik.
Iya, teleponnya bunyi.
Assalamualaikum, Abang. Waalaikumsalam. Neng di mana?
Neng, mendingan lu pulang aja, nanti laki lu marah. Iya.
Neng pamit dulu ya, Mpok. Iya, Neng. Oh iya, Neng.
Gue boleh minta nomor telepon lo kagak?
Ah, ya boleh.